Ya, tapi sebaiknya kamu jangan balapan lagi deh, Raya.
Please kamu kali ini dengerin aku dong.
Yang aku takutin cuma apa sih?
Ya kamu mikirnya jangan yang enggak-enggak terus.
Berpikiran positif gitu.
ingat loh kata kata penuh bisa jadi doa loh
Bisa jadi doa loh. Assalamualaikum.
Ih, kok malah ngajakin ketemu di warung Babe sih?
Yaudah yuk kita ke warung babe.
Lagian di sana kan aku bisa ngebon, Bebep.
Jadi kamu bisa jajan sepuasnya.
Lagian juga aku udah terlanjur janjian sama Boy, Bebep.
Mau ketemuan di warung babe.
Eh, tapi kamu keburu telpon.
jadi kamu bisa jajan sepuasnya
Lebih milih kamu lah.
Ya udah cepetan cepetan ke warung Babe.
Si Neng ieu kumaha.
Dulu sebelum saya lihat.
Saya tidak pernah begini.
Ingat dia tikus truk baheula.
Si Kemot ke mana?
Nepi jam sakieu can datang.
Dari mana saja kamu jam segini baru datang?
Lihat jenggot saya mah.
Kok tumben Abah nungguin saya?
Ada yang perlu saya omongin kamu.
Jangan geer dulu.
Ini ada sebuah misi.
Siapa sih, Bah?
Kamu cinta tidak sama
Abah nanya kayak gitu terus ya.
Saya cinta, Bah, sama Neng.
Buktiin cinta kamu sama si Neng.
Ini juga baru mau saya kasih tahu sama kamu.
Kamu cegah Raya untuk tidak ikut balapan.
Wah, Bah, itu mah susah, Bah.
Saya cuma takut Raya itu marah.
Abah kan ingat waktu Raya marah sama saya gimana?
Gak mau ketemu sama saya.
Ya sudah, saya tidak mau tahu, pikirkan.
Atur gimana brengsek kamu saja.
Mau putusin kayak mau pura-pura.
Putusin tembakan kamu waktu itu.
Saya kan tahu kamu nembak Neng. Iya.
Ya pasti nembak lah, Nembak.
Nggak mau ah.
Saya kalau soal itu jangan, Abah.
Saya takut, Bah.
Saya takut malah Raya tuh milih mutusin saya daripada nggak mau balapan.
Ya kan pura-pura saja.
Ya gak mau ah.
Udah, Abah tenang deh, saya pikirin cara lainnya aja, Bah ya.
Pakai otak, jangan pakai sendal.
Tuh si Abah, kasih saya waktu mikir dulu, Bah.
Kemot lama pisan.
Kamu kapan datang? Baru.
Baru datang nih.
Baru datang tiba-tiba disuruh ngobrol sama Abah.
Raya teh suka gerei.
Udah ajak si Kemod ini masuk ke dalam, kasih minum, kasih makan.
Boleh, Bah? Kenapa tidak perlu pegang-pegangan?
Memangnya kalian orok?
Ya nggak apa-apa, intinya boleh masuk. Yaudah.
Udahlah kalau gitu saya maafin.
Kalian di sini saja biar saya di dalam ya.
Saya nggak jadi minum, nggak jadi makan.
Sudah, itu saja. Ingat.
Wah, nggak jadi dapat minum dong nih.
Tapi jarang kita bisa kayak gini berdua. Bener.
Bagaimana dok keadaan istri saya?
Hasil pemeriksaan menunjukkan bahwa Ibu Adriana ini mengalami gangguan pencernaan, Pak.
Gue gak hamil.
Maaf dokter, apa ini bukan tanda-tanda kehamilan?
karena kalau saya lihat dari mula mula ini ya kan
Kalau dia mengalami telat datang bulan.
Apa itu bukan tanda-tanda kehamilan, dok?
Jadi tadi kami melakukan pemeriksaan terhadap lambung Bu Adriana ini.
Dan memang benar ada gangguan pencernaan.
Yang diakibatkan oleh asam lambung yang tinggi, Pak.
Tapi memang pemeriksaan yang dilakukan itu.
Belum mengarah pada pemeriksaan kandungan.
Ya, nggak apa-apa.
Tapi apa ada kemungkinan?
Kalau Adriana ini hamil, dok?
Ya, kemungkinan pasti selalu ada, Pak.
Kalau melihat gejala yang dialami oleh Bu Adriana.
Dan juga kondisi lambungnya.
Kondisi Bu Adriana bisa hamil ini.
Ya, nggak ada masalah.
Mau kecil mau besar.
Tapi yang penting bisa nggak dokter melakukan pengecekan lagi?
Karena saya ingin yakin betul.
Kalau Adriana ini hamil atau tidak.
Saya pribadi sangat berharap.
Ya ampun, Mas.
Aku gak akan pernah mau punya anak dari kamu.
Jadi jangan ngarep ya.
Kalau gue akan punya anak dari kamu.
Kalau begitu kita harus melakukan pemeriksaan urin.
Untuk mengetahui apakah Bu Adriana ini hamil atau tidak.
Pakai tes urin segala lagi.
Ya Allah, semoga aku gak hamil.
Ya Allah.
Kamu emang gak ada acara liburan ke mana gitu?
Karena aku gak mau jauh dari kamu.
Gombal sih emang gak mau ke mana-mana.
Kan ketemu kamu doang.
Bisa gagal tuh.
Kayak kita baru pertama pacaran aja.
Aku tadi malam mimpi buruk.
Kita lagi naik motor bareng.
Tapi bukan boncengan ya.
Aku naik motor aku, kamu naik motor kamu.
Takutin, aku takut kamu kenapa-napa, sayang. Aku takut ini pertanda buruk. Pertanda buruk apaan sih? Ya, kan kamu mau balapan tuh kan yang.
Ya aku takut aja gitu.
Aku takut kamu jatuh, sayang.
Kamu tuh pasti khawatir sama aku.
Tapi kalau menurut aku tuh kamu tuh cuma sugesti doang.
Karena kemarin kamu lihat aku jatuh.
Akhirnya kebawa mimpi.
Kalau kamu gak berpikiran kayak gitu.
Aku gak akan kenapa-napa.
Kalau misalkan aku tuh besok balapan.
Ya alhamdulillah kalau menang.
Ya, tapi sebaiknya kamu jangan balapan lagi deh, Raya.
Please kamu kali ini dengerin aku dong.
Yang aku takutin cuma apa sih?
Ya kamu mikirnya jangan yang enggak-enggak terus.
Berpikiran positif gitu.
Neng bikinin kopi sok buat Abah sama Om Dudung sama Om Dadang.
Iya, aku juga tadi belum suguhin kamu. Kamu minum apa?
Aku minumnya. Buat dia mah air yang di jamban wae, Neng.
Bentar ya. Abah, kenapa sih sama Mondi jurus itu nggak boleh gitu?
Sayang heula mah di Garut.
Oh, di Jakarta.